Ibu, Pak Regar.
Ngapain mereka di sini?
Kenapa celingak-celinguk gitu?
Nah, meja ini kosong.
Jauh lebih nyaman kan?
Timbang warung mie ayam.
Pinggir jalan tadi.
Biar temen saya bisa milih dulu ya. Siap.
Nih lo lihat menunya.
Menu andalannya itu.
Elah, ini mah sama aja.
Mie ayam tadi.
Ini mah minumnya pakai es jeruk manis.
Namanya aja nih kebarat-baratan.
Biar harganya mahal.
Karena kualitasnya juga beda.
Udah deh, lu gak usah mikirin harga.
Lu pesen aja apa pun yang lo mau.
Lo gak suka sama menu makanan di sini?
Mau pindah ke resto lain.
Tapi boleh gak sih?
Kalau gue mesennya banyak.
Lu kan tadi udah makan mie ayam.
ya boleh lah
Enggak?
Boleh lah.
Kan gue udah bilang sama.

Ya lu gak usah pikirin harga.
Lu gak usah pikirin apa pun itu.
Apa?
mau pesen apa
Sama French orange punch-nya juga satu.
Samain aja deh, Mas.
Tapi bikin 6 porsi ya.
Yang limanya dibungkus.
Oke, baik ya.
Ditunggu pesanannya untuk pesanannya ya, Kak.
Ini saya udah catat.
Ini menunya saya ambil lagi.
Tunggu bentar ya, Pak.
Kalau Bu Nawang tidak kerja di sini lagi.
Eh.
Saya kira masalah kecil seperti itu, Pak.
Saya nggak perlu sampaikan ke Pak Remon.
Saya nggak kepikiran sejauh itu, Pak.
Pak Alex bilang hal kecil.
Dari awal saya dekati Bu Nawang.
Pak Alex tahu itu.
Jadi apa pun tentang Bu Nawang,
Saya harus tahu.
Kita kesampingkan masalah hati.
Saya tahu, Pak Alex.
Bu Nawang itu sangat berdedikasi sama kerjaannya.
Dia karyawan sejati.
Saya pernah menawarkan kerjaan untuk dia.
Dengan posisi yang lebih bagus dari ini.
Dengan gaji yang lebih bagus dari.
Ini.
Tapi Bu Nawang tidak mau.
Dia sangat menghormati Pak Alex.
dia sangat menghormati pak alek
Pak Alex sengaja menekan Bu Nawang.
Karena Pak Alex tahu Bu Nawang.
bukan pak remon
bukan pak remon
Bukan, Pak Hermon.
Sama sekali.
Bukan masalah itu.
Pak Remon kan tahu sendiri.
Kalau Bu Nawang.
Memang mengundurkan diri.
Karena dia bilang mau fokus.
Ngurus anaknya, Pak.
Pak Raymond juga tahu kan.
Kalau saya saat ini memang.
Sedang banyak masalah.
Sangat complicated, Pak.
Saya nggak sempat untuk kasih tahu Pak Raymond soal Bu Nawang.
Yakin?
sedang banyak masalah itu
yakin dengan hal itu
sedang banyak masalah itu
sedang banyak masalah itu
sedang banyak masalah itu
tujuan pak remon kesini
Tujuan Pak Raymond ke sini.
Bukan hanya soal Bu Nawang juga kan?
Ah.
Tadinya saya ingin bicarakan bisnis.
Tapi bisa ditunda saja.
Karena urusan Bu Nawang lebih penting.
Pak Raymond, tolong tunggu sebentar.
bagaimana kalau kita bicara soal bisnis

Pak Remon tahu perusahaan saya kan lagi terpuruk, Pak.
Hanya Pak Raymond yang bisa bantu menyelamatkan perusahaan saya ini.
Tapi ditunda saja dulu ya.
Sebentar, Pak Remon.
Nanti saja, jangan sekarang.
tolong pak remon sebentar pak remon
Pak Raymond, please.
Kasih waktu saya sebentar, Pak Remon.
Nanti, jangan sekarang.
Iya, tapi.
Kapan, Pak?
Setelah saya ketemu Bu Nawang, oke?
Pak Remon, kan Pak Remon sendiri yang bilang.
Pak Raymond tahu.
Bisnis itu nggak bisa ditunda.
Waktu adalah uang, Pak.
Saya tidak bisa konsentrasi, Pak Alex.
Kalau pikiran saya ke mana.
Mana. Apalagi pikiran.
Saya tidak tenang.
Lagi pula Pak Alex tahu kan?
Ini semua gara-gara siapa?
Dan tergantung dengan siapa.
Jadi jangan mendesak saya.
Oke.
Bukan hanya pangeran.
Sama cewek asongan itu yang bikin masalah. Tapi
saya juga tak mau tersalah
Oh, boleh, boleh, Kak. Ayo kita ke dalam aja.
Silakan duduk dulu, Pak. Saya panggil manajer saya ke belakang.
Sepertinya makanan di sini harganya ekspensif, Bu.
Saya yakin Bu Nawang pasti keterima di sini.
Mudah-mudahan ya, Pak Regar.
Pak Regar, tapi kenapa yang kerja di sini masih pada muda-muda ya?
Yang ada jangan-jangan saya nggak keterima, Pak.
Percayalah, Bu Nawang tuh menurut saya a sweet, as young lady, young woman.
Makasih, Pak Regar.
Meja 12.
Ibu, Pak Regar, ngapain mereka di sini?
Sepertinya ada yang pecah ya, Pak Regar.
Ya biasa namanya restoran.
Pasti ada aja yang miss, Bu.
Lo kenapa ceroboh banget sih, usus goreng?
Ibu Nawang sama Pak Regar.
Kok bisa ada di sini?